Presiden Joko Widodo meninjau program padat karya tunai di Desa Pematang Panjang, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Jokowi berharap program ini bermanfaat dalam pembangunan infrastruktur serta meningkatkan ekonomi masyarakat setempat.
Program padat karya tunai di Desa Pematang Panjang, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan ini.
Merupakan program dari Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Sistem yang dipakai adalah gotong royong dalam pembangunan dana desa yang membuat infrastruktur jalan desa.
Pekerja yang terlibat adalah warga setempat yang dibayar secara harian selama proyek berlangsung.
Kementerian Perhubungan juga baru mulai. Saya kira nanti kalau sudah semuanya bergerak ke padat karya tunai.
Jadi kita harapkan satu.
Ada daya beli masyarakat yang meningkat karena mendapatkan tambahan income.
Peredaran uang di desa juga semakin meningkat dan akhirnya kita harapkan nanti konsumsi dan daya beli itu juga naik.
Targetnya ke sana.
Jalan-jalan produksi di desa, jalan-jalan untuk produksi di desa, jalan antar desa, jalan menuju ke persawahan.
Irigasi untuk sawah-sawah.
Jadi hal-hal yang sifatnya produktif.
Jalan yang dibangun oleh warga desa Pematang Panjang ini lebarnya 3 meter dengan panjang 398 meter.
Yang dikerjakan secara swakelola selama 15 hari.
Biaya pembangunan jalan sekitar 115 juta rupiah.
Pekerja yang terlibat ada 30 orang yang dibayar Rp80.000 perharinya.
Ya, manfaatnya ya menambah.
Kayak pendapatan keluarga lah gitu kayak pertama kan.
Terutama untuk lahan kami kan ada yang lahan pertanian yang di belakang ini.
Belakang. Oke. Jadi kan kami.
Jadi lebih mudah lah dalam pengangkutan hasil panen gitu.
Presiden berharap program padat karya tunai ini bisa meningkatkan ekonomi masyarakat setempat.
Nanik Hayati, Banjar, Kalimantan Selatan.